Sebuah ruang server Fakultas Teknik Pertanian di Institut Pertanian Bogor, Jawa Barat terbakar pada Rabu siang.
Kebakaran diduga karena arus pendek listrik dan tidak ada korban jiwa dalam peristiwa ini.
Kebakaran melanda sebuah ruang server dan beberapa ruangan di Fakultas Teknik Pertanian Institut Pertanian Bogor Rabu siang.
Kebakaran diduga disebabkan oleh arus pendek.
Kebakaran sempat membuat mahasiswa panik.
Sebagian mahasiswa lain ikut membantu memadamkan api.
Server sana.
Ruang server ya.
Lagi lewat aja.
Lagi lewat, terus?
Ya, terus ada kebakaran kan. Awalnya masih di pojok sono, terus dia nyebar ke samping-samping.
Ke samping, melebar.
Terus ini abang lagi apa? Upaya madaman atau?
Ya tadi habis bareng-bareng sama mahasiswa lainnya habis memadamin api gitu.
Dari listrik belakang arus pendek lah ya.
Arus pendek menjalar ke semua.
Tapi untuk yang di atas hanya asap aja.
Jadi udah.
Untuk pemadaman udah CKA.
Unit pemadam kebakaran yang diterjunkan?
Kita dari perbatasan wilayah dari Kabupaten dari Leuwiliang.
Kita turunkan 2 unit.
Kita mendapat musibah yang terbakar ini ruang server dari Fakultas Teknologi Pertanian UGD dan.
Lalu merembet ke ruang sidang.
Belum diketahui kerugian akibat kejadian ini.